Beginilah suasana di posko pengungsian di kantor PMI Jakarta Utara pada Kamis sore.
Hingga pukul 12 siang, jumlah pengungsi tercatat sebanyak 26 kepala keluarga yang terdiri atas 79 jiwa.
Pada hari Jumat, masa tanggap darurat ini akan berakhir sehingga para pengungsi harus segera mencari tempat tinggal baru.
Hari yang sudah dilakukan oleh PMI ini, nah, teman-teman para pengungsi itu sudah harus bisa kembali ke tempat yang sudah ditentukan oleh pemerintah.
Baik itu di posko terbaru, karena kami berharap ada suasana baru.
Lebih 7 hari ini biasanya akan ada potensi penyakit dan sebagainya gitu.
Sepertinya seperti itu ya.
Salah satu korban kebakaran yang pada Kamis sore ini meninggalkan pengungsian adalah Kiswanto.
Pria berumur 36 tahun yang sehari-hari berdagang bubur ayam di sekitar lokasi kebakaran Plumpang.
Hendak pindah ke kontrakan yang berada tak jauh dari kontrakan lamanya yang hangus terbakar.
Kuswanto yang tidak memiliki kendaraan kesulitan untuk mengangkut barang-barang yang ia peroleh sebagai bekal.
Sehingga kami menawarkan untuk membantu mengantarnya ke tempat tinggal barunya.
Bapak yang sedang menanti kelahiran anak ketiganya ini menceritakan bagaimana ia merasa sangat beruntung bisa selamat.
Lokasi kontrakan lamanya yang telah ditempati selama 16 tahun tersebut merupakan salah satu lokasi yang paling parah terdampak ledakan dan kebakaran depo Pertamina Plumpang. Orang aku biasanya jualan udah pulang.

Tembok doang, tembok Pertamina.
Karena Bapak jualan nggak di rumah, maka.
Nah, itu. Oh, iya. Nasib, Pak, ya. Iya, makanya aku orang-orang
Kuswanto kebetulan mendapatkan kontrakannya saat berpapasan dengan salah satu pelanggan buburnya.
Ia mendapatkan harga 700.000 per bulan dari pemiliknya.
Yang akan dibayarkan pemerintah selama 3 bulan.
Pemerintah itu mah usulan dari warga sih.
Pada ngeluh ini gimana caranya pulang, ntar gimana gitu nyari kontrakannya.
Pak RW datang ke pos, nanya kayak gitu.
Nah, yang ngontrak, kalau yang pengontrak dapat 3 bulan gratis kontrakan.
Kalau yang punya rumah katanya 3 tahun katanya sih, gratis kontrak 3 tahun.
Kuswanto bersyukur mendapatkan bantuan dari berbagai pihak.
Ia berharap dapat segera berdagang kembali dan menata kembali hidupnya.
Harus dimulai lagi dari nol.
Arya Dita Utama, Galus Prestisa, Jakarta.